Sekitar 1 juta lebih bisa dapat itu kebutuhan untuk membeli peralatan sekolah, untuk membeli sepeda, dan lain-lain.
Biasanya aku dapat THR dari mama, papa, tante, om, mama, saudara-saudara yang lain.
Itu biasanya jumlahnya 300 lebih atau sampai 400.
Dapatnya 600 ribu dari mama papa buat kebutuhan sekolah dan pakaian lain-lainnya.
Momen Lebaran sering kali diisi dengan pemberian tunjangan hari raya.
Tidak hanya pekerja, namun anak-anak juga sering mendapatkan THR dari orang tua hingga sanak saudara mereka.
Namun ternyata masih banyak orang tua yang tidak memberikan kebebasan.
Kepada anak-anaknya untuk mengelola THR mereka.
Padahal, momen Lebaran ini bisa jadikan momentum untuk para orang tua mengenali betapa pentingnya pengelolaan keuangan sejak dini kepada anak-anak.
Aku yang nyimpen. Soalnya apa? Kalau dikasih anak itu kan langsung buat beli apa-apa.
Jadi kalau disimpan kan aman. Jadi kalau anak suatu minta, aku baru kasihin.
Nanti kalau dia minta baru saya kasih.
Menurut perencana keuangan Prita Ghozie, ajarkan anak untuk mengalokasikan keuangan mereka menjadi tiga hal.
Yakni untuk belanja, ditabung, dan berbagi.
Tentunya orang tua tetap mengarahkan sesuai usia anak mereka.
Anak pada prasekolah dikenalkan dengan nilai uang dahulu sebelum mengelola keuangan.
Pengenalan alokasi dimulai dengan anak yang berada di sekolah dasar sampai dengan remaja.
Kanak-kanak dan lain-lain, itu belum bisa kalau kita ajarkan mengenai alokasi-alokasi terutama dalam membagi THR.
Jadi untuk anak seusia itu yang kita bisa ajarkan adalah mungkin value.
Sedangkan kalau anaknya sudah usia praremaja sampai dengan remaja, itu sebetulnya sudah bisa mulai dibebaskan.
Nah, orang tua perannya itu akan masuk pada saat dia sudah mengalokasikan uangnya.
Jadi lebih evaluasi.
Mana yang sudah baik dilakukan.
Mana yang bisa menjadi pelajaran untuk ke depannya. Mengelola keuangan mengajarkan anak bahwa pentingnya financial goals untuk masa depannya kelak. Mentari.